Di lain sisi kini mencuat pembahasan terkait besaran hak keuangan bagi pejabat dari Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Yang mencapai lebih dari 100 juta rupiah per orang.
Sri Mulyani mengatakan gaji BPIP yang tergolong besar merupakan akumulasi dari seluruh komponen.
Seperti gaji pokok, tunjangan jabatan, asuransi, dan fasilitas penunjang lain.
Pejabat BPIP memperoleh gaji pokok 5 juta rupiah, tunjangan jabatan 13 juta rupiah.
Serta biaya asuransi dan fasilitas penunjang lain.
Seperti biaya transportasi dan komunikasi.
Sri juga membenarkan para pengurus BPIP belum pernah mendapat pembayaran sejak dibentuk pada Juni 2017.
Hak keuangan mulai berlaku saat unit kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila resmi menjadi badan.
Dengan ditandatanganinya Perpres nomor 42 tahun 2020.
Hak keuangan bagi pejabat, pemimpin, dan pegawai BPIP bersifat permanen.
Jadi sebetulnya mereka sudah bekerja selama lebih.
Hampir setahun ini belum ada gaji, belum ada tunjangan, bahkan anggaran untuk operasi pun tidak ada.
Untuk peringatan 1 Juni bahkan yang ini kita akan memberikan suatu anggaran yang sifatnya sementara karena memang belum pernah dibayarkan.
Terus pembinaan dan peningkatan kesadaran tentang ideologi menjadi penting.
Nah, untuk menjalankan itu kan banyak sekali aktivitas, transportasi, komunikasi, pertemuan.
Itulah yang masuk di dalam.
Komponen hak keuangan.
Ditambah lagi mungkin yang sama dengan pejabat lain adalah asuransi.
Asuransi kesehatan dan asuransi jiwa.